Janger Persahabatan karya Guruh Soekarno Putra yang dibawakan oleh Nev Plus, Dea, dan Ariel Noah menjadi salah satu lagu di album Asian Games 2018.
Lagu bernuansa musik etnik Bali ini memasukkan unsur gamelan Bali atau janger dan memadukannya dengan electronic dance music yang sedang tren di generasi milenial.
Liriknya pun menggambarkan persahabatan antar negara Asia yang terjalin dalam ajang kompetisi Asian Games 2018 ini.
Janger itu tuh bunyi gamelan Bali. Jadi inti dari liriknya adalah ramai-ramai kebersamaan sukaria dalam kesatuan gitu, mengajak dalam bersatu. Dan Asian Games itu kan apa namanya, motonya seperti itu. Banyak negara kita ikut compete untuk olahraga gitu kan, untuk kebersamaan itu. Dan akhirnya kita kerjasama dengan Mas Guruh, kemudian ditambah lagi ada Dea ikut nyanyi dan.
Puzzle terakhir ada Ariel Noah juga ikut nyanyi untuk Jangkar Persahabatan. Selain F+, deretan musisi seperti Once Mekel, J-Flow, dan Anji juga mewarnai album Energy of Asia ini.
Mereka juga turut mengisi bagian dalam lagu Bright as the Sun yang telah lebih dulu dikenal sebagai theme song Asian Games 2008.
J-Flow menciptakan dua lagu untuk album ini.
Salah satunya lagu berjudul Unbeatable.
Ia sengaja menciptakan lagu dalam bahasa Inggris karena ajang Asian Games ini milik masyarakat Asia.
Spirit itu saya pengen bikin lagu yang anthem, bikin lagu yang kalau dinyanyiin di stadion tuh bisa bikin atlet yang mau bertanding kebakar semangatnya.
Terus saya putuskan, saya minta izin dulu, saya bilang saya nulis lagu pakai bahasa Inggris boleh nggak?
Karena saya kepingin album ini nggak cuma buat didengerin orang Indonesia atau di Indonesia, tapi semua orang yang datang ke Indonesia pas dengerin lagu ini.
juga bisa menikmati
Bawa cerita buat pulang ke negaranya.
Kehadiran album Energy of Asia ini merupakan bentuk dukungan musisi Indonesia untuk ajang Asian Games 2018.
Yang akan diselenggarakan di Jakarta dan Palembang pada Agustus mendatang.
Manggar Fatani, Jakarta.